Itu loh yang lagi ngelap meja itu.
Lila, aku ketemu lagi sama kamu, Vi.
Itu kan cewek aneh yang suka manggil aku Livi.
Nanti dia meluk-meluk aku lagi.
Ya, Eyang ya.
Nah, sebentar aja.
Tadinya mau saya kenalin sama cucu saya itu.
Tapi kok dia keburu pergi?
Aneh tuh anak.
Mungkin sedang sibuk, Bu.
Ya. Yuk kita masuk.
Berani-beraninya kamu masuk ruangan saya.
aku mau kembali ke amerika
Kembali ke Amerika.
Kamu.
kembali ke amerika
Amerika? Iya. Percuma aku di sini. Nggak ada yang peduli sama aku.
Dan benar kata kamu, semua obsesi aku sudah membuat orang-orang meninggalkan aku.
Jadi aku ke sini, aku mau pamitan sama kamu.
Bilang sama aku kalau kamu bohong.
Kalau kamu cuma mau menggertak aku kan?
Kenapa? Kenapa aku selalu seburuk itu di mata kamu?
Dari pengalaman aku.
Terus kenapa kamu ngomong
Karena aku butuh bantuan.
Karena ini mendadak.
Pesenin aku tiket.
Dari Jakarta ke LA.
Boleh saya pesan satu tiket?
Untuk penerbangan Jakarta LA.
Ini tiket penerbangan Jakarta.
Aku bisa mengandalkan kamu dalam hal ini.
Makasih, Alena.
Kemarin dia melihat kita bersama.
Dan dia menyangka aku Fadil.
Dia marah banget.
Dia pikir Fadil berselingkuh.
Ya aku cuma nggak mau aja.
Karena keberadaanku, Fadil jadi disalahkan.
Kepala kamu kepentok.
Bukannya kamu mau bikin buruk nama Fadil?
Bukannya kamu mau buat Fadil tidak sempurna lagi?
Tapi apa kamu pernah melihat?
Aku mengambil tindakan menjatuhkan Fadil.
Alena, sebenci-bencinya aku dengan Fadil.
Aku nggak akan menggunakan cara licik untuk menjatuhkanmu.
Aku sangat

tersyukur helping fadil
Aku.
begitu kau sebagai sprekyi fadil
Saya harus buktikan.
Tini Sudibyo ini adalah orang yang sama.
Kamu sudah mau pulang?
Ikut ke ruangan ibu dulu sebentar ya.
Mukanya nggak kelihatan.
Kok yang kembali cuma Kamila sendiri?
Ternyata benar dia orangnya.
Kamu pulang bareng ibu ya.
Nggak usah lah, Bu.
Saya nggak mau ngerepotin Ibu.
Kebetulan ibu mau lewat ke daerah dekat rumah mama kamu.
Ya udahlah, Bu.
Ya Allah, benar dia orangnya.
Apa maunya dia?
Apa maunya dia mendekati anak saya?
Kamu pulang bareng ibu ya.
Mama habis dari mana kok lama banget pulangnya?
Padahal tadi bosnya Kamila ke sini loh.
Mau ketemu sama Mama.
Eh, mamanya nggak ada.
Butini itu benar-benar baik ya, Mah.
Padahal Kamila udah sering tolakin.
Barang-barang pemberiannya Bu Tini.
Katanya Kamila nggak boleh nolak.
Soalnya Butini itu
Udah menganggap Kamila sebagai cucunya sendiri.
Nih, Mama cobain. Yuk.
Astagfirullahaladzim, Mama.
Dengar ya, Mila.
Mama gak mau kamu menerima apa pun dari bos kamu itu.
Dan satu hal lagi, Mila.
Kamu harus berhenti bekerja di situ.
Kamu harus berhenti bekerja.
Tapi kenapa, Ma?
Kenapa Mila harus berhenti bekerja?
Karena Mama nggak suka.
Bos kamu itu sok baik sama kamu.
Butini itu benar-benar baik.
Jangan bicara seperti ini.
Tapi untuk berhenti bekerja.
Mila juga harus memberikan alasan yang tepat.
Coba Mama kasih tahu ke Mila.
Kenapa Mama minta Kamila untuk berhenti?
Kalau memang karena Butini kasih barang-barang ke Kamila.
Dan Mama nggak suka.
Mulai besok Kamila akan menolaknya, Ma.
Tapi tolong jangan suruh Kamila untuk berhenti bekerja.
Jangan bantah Mama.
Pokoknya mulai besok kamu harus berhenti bekerja.
Mama kenapa, Ma?
Mama minum dulu yuk.
Gara-gara Mila mama jadi kayak gini.
Mila yang salah.
Mila akan berhenti.
Mila akan berhenti kerja, Ma.
Ini semua demi Mama.
Terima kasih ya.
Kamu sudah menuruti keinginannya Mama.